Sudah satu minggu pemerintah telah mencabut harga eceran tertinggi minyak goreng.
Di pasar-pasar tradisional kota Surabaya, ketersediaan minyak goreng kemasan cukup banyak.
Misalnya di Pasar Genteng, 1 liter minyak goreng kemasan ini cukup banyak juga ya tersedianya.
Tapi harganya Rp24.000.
Sementara untuk minyak goreng curah ketersediaannya tidak banyak dan ternyata harganya juga cukup mahal.
Seperti misalnya di penjual satu ini menyiasati minyak goreng curah seperempat kilogram kemasannya dengan harga Rp5.000.
Ini sekaligus untuk memfasilitasi bagi para pembeli yang mengeluh tentang mahalnya harga minyak goreng curah.
Untuk mendapatkan minyak goreng curah, pedagang ini harus membayarnya terlebih dulu.
Baru kemudian mendapat kupon dan mengambil minyak goreng curah.
Beberapa hari selanjutnya, pedagang kembali mendatangi agen.
Namun stoknya tidak tersedia lagi hingga waktu yang tidak diketahui.
Minyak goreng curah eceran 1 kg dijual Rp20.000.
Sementara ukuran setengah kilogram dijual Rp10.000 dan ukuran seperempat kilogram dijual Rp5.000.
Dapatnya kemarin, antrinya 5 hari, tapi kasih uang dulu, dapat kupon.
Kalau kupon itu sudah dapat nanti berapa hari dapat minyak.
Udah diambil ke sana. Nggak tahu tempatnya, wong bapak yang cari ini.
Tadi ke sana lagi tidak dapat apa-apa, nggak dapat kupon, nggak ada apa-apa.
Sementara di Pasar Tambahrejo ada salah satu pedagang yang berhasil mendapatkan
Tiga jeriken minyak goreng curah, bukan dari agen tetapi dari sesama teman pedagang.
Tadi juga sempat ada pembeli yang datang menanyakan harga minyak goreng curah kemasan 1,5 liter.
Namun tidak jadi beli karena harganya mahal.
Pedagang eceran ini menjual minyak goreng curah satu botol berukuran 1,5 liter Rp25.000 dan Rp20.000 untuk ukuran 1 kilogram.
Saya juga susah dapatnya, kalau di agen ya kebanyakan kosong, meskipun ada ya sebagian yang dapat.
Kadang orang banyak yang nggak dapat.
Saya ini ambil di sama jual kayak gini juga gitu. Dikasih nempel lah istilahnya itu. Ya agak mahal lah.
Dari agen. Ya timbang nggak ada kan, jual mahal juga.
Selain itu, di Pasar Tambah Rejo ada pedagang yang sama sekali tak mendapatkan minyak goreng curah.
Ada yang sudah datang dan mengantri ke agen, namun hasilnya nihil.
Agen pun tak memberi batasan pembelian bagi pedagang eceran.
Inya udah datang, saya ke sana besok katanya.
Besok jam berapa, Ci? Jam 8.
Balik jam 8 tadi.
Berarti Ibu udah nggak jualan?
Gak jualan udah lama.
Kalau saya itu antri, tapi dari depan udah habis.
Jadi saya tidak jualan.
Sampai sekarang tidak jualan minyak.
Sementara minyak goreng kemasan yang dijual di Pasar Genteng Baru dan Pasar Tambah Rejo mahal.
Untuk kemasan 1 liter dan Rp48.000 untuk kemasan 2 liter.
Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.